Mainkan gamenya, dapetin plusnya. Semoga gak terjadi.
Apa lagi sama Poro dia. Bahasa Arabnya namanya gholak. Golok. Waalaikumsalam. Mbak Rere, kenapa? Kok kayak tegang banget?
Enggak, tadi aku lihat dari luar rame banget di sini.
Aku pikir terjadi sesuatu sama Mpok Rodi ya.
Iya, memang ada sesuatu yang terjadi, Re.
Alhamdulillah, Bang Sulam udah bebas. Alhamdulillah.
Buka puasa.
Belum, Bang. Tadi Rere beli makanan dulu nih.
Biar kita bisa buka bareng.
Tapi nggak tahu nih kalau makanan cukup.
Jadi saya bebas, Pak.
Sebenarnya surat pembebasan Pak Haji sudah turun sejak jam 2 tadi.
Tapi anak buah saya yang membawa surat tersebut mendapat kabar duka.
Kalau salah seorang anggota keluarganya.
Meninggal dunia, Pak Haji.
Tenang, Pak Haji Sulam.
Sing penting surate wis nang tangane anak inyong.
Yakin wallahi Pak Haji bebas.
Jadi Pak Haji sudah boleh pulang sekarang.
Alhamdulillah ya Allah, makasih ya Allah.
Terima kasih ya Allah.
Makasih ya Allah.
Saya juga terima kasih, Pak.
Terima kasih Bapak, Pak Supardi. Terima kasih, Pak.
Pada-pada lah wong sampean pernah nolong inyong ya.
Nyong ya sebaliknya ana musibah.
Tuli kaya kuwe mbok.
Mpok sama Mama sudah nunggu di rumah sakit.
Kalau gitu saya mau besuk.
Istri saya yang ada di rumah sakit.
Sama-sama, Pak Haji.
Makasih Pak Supardi.
Terima kasih, Pak.
Makasih, Pak Dimas.
Supardi kok nyong.
Makasih banyak, Pak.
Haji bisa bebas.
Kasihan sekali Bu Haja Rodia.
Begitu banyak cobaan yang dihadapi.
Itu tandanya Allah sayang sama keluarganya Poro dia.
Kamu benar, Rum.
Semakin banyak ujian dari Allah,
Itu tandanya Allah itu semakin sayang dan semakin peduli sama hambanya.
Allah itu ingin kita menjadi lebih baik lagi, Umi.
Kalau buat emak sih, yang penting si Roh bisa baik.
Juga anaknya juga baik.
Bang.
Abang di sini, Roh. Abang.

Ya Allah, Bang. Selamat, Bang, ya.
Mama.
kau telah menyelamatkan anak
Lagi.
Iya, Rob.
terima kasih ya allah

ya allah ya allah
Ya udah, jangan nangis.
Orang nggak boleh puasa sama dong.
Puasa nanti terjadi lagi.
Mak.

Sakit.
Terus yang lagi hamil.
Emang gak boleh puasa.
Kalau nggak kuat.
Waktunya kita buka puasa.
Kebetulan aye bawa tajil sedikit.
Buat kita buka sama-sama.
Terima kasih, Umi. Kita buka yuk bareng-bareng.
Rame.
Waalaikumsalam.
Mbak Rere, kenapa? Kok kayaknya tegang banget?
Enggak, tadi aku lihat dari luar rame banget di sini.
Aku pikir terjadi sesuatu sama Mpok Rodia.
Iya, memang ada sesuatu yang terjadi, Re.
Alhamdulillah, Bang Sulam udah bebas.
Udah buka puasa?
Belum, Bang. Tadi Rere beli makanan dulu nih biar kita bisa buka bareng.
Soal makanan cukup apa enggaknya itu enggak masalah.
Yang penting adalah buka bersama itu yang penting.
Betul, Rey. Kalau kata peribahasa itu.
Makan nggak makan, yang penting kenyang.
Makan, makan. Yang penting kumpul maksudnya.
Silakan makan golaknya.
Masa gue minum air melulu?
Tahu nih Mahmud nih, lu pikir gua ikan mas koki apa?
Disuruh minum air mulu sampai kembung.
Ya sabar ngapain protes aja.
Tahu nggak nih cacing gue nih pada protes nih di perut.
Ya ilah, baru protes, belum demo.
Buka puasa pertama dengan makanan khas istimewa.
Gimana aromanya? Sedap kagak?
Udah cepet taruh, gua udah lapar nih.
Tar dulu dong, sabar. Makanya kudu dihayati.
Karena nggak 100 tahun sekali nih ayo bikin kayak begini.
Makanan raja-raja Arab.
Kalau gue cium dari aromanya nih, gue apal nih.
Semua orang ya bisa nih bikin gini.
Udah gak tahan nih. Lihat aja sendiri.
Dari tadi lo cuma bikin mie goreng instan doang.
Bukannya hebat tuh.
Pale lo yang hebat.
Kalau ini sih banyak yang bisa bikin ginian.
Kenapa yang bikin tadi?
Gue pikir lo bikin lain.
Lu gak bersyukur lu kasih makan lu.
Yang makan siapa? Berdua kan? Ayo belum makan.
Tapi kemarin-kemarin kan makan.
Apaan makan?
Nah, begitu dong gue demen.
Ya udah gue makan sekarang.
ya udah nanti nanti nanti lagi
Semua biaya perawatan Raun sebesar 2 juta rupiah, Pak.
Itu udah semua ame bayar ini itu tuh, udah.
Iya benar Pak, sudah termasuk administrasi rumah sakit.
Gua bayar, gua lunasin 2 juta sih.
Sekarang si Raun udah bisa saya bawa pulang ya. Ya, betul.
Makasih, Suster. Makasih ya. Suster, makasih ya. Itu buruan ya. Diem dulu. Berapa?